Nah, buah yang terkenal di kota Medan salah satunya adalah durian.
Ini buah kesukaan saya nih.
Saya nggak ngerti loh sampai sekarang yang nggak suka sama durian itu kenapa ya.
Iya, emang katanya sih karena baunya, karena rasanya.
Tapi yang nggak suka durian itu berarti nggak pernah mencicipi surganya dunia.
Aduh ampun deh, jangan sampai nggak suka durian.
Nah, sekarang tidak sekedar buah pemirsa.
Kini juga banyak makanan dan minuman yang diolah dari durian.
Wow, itu pasti kita semua suka ya.
Tempat penjualannya beragam dari kafe dan restoran hingga pedagang di pinggir jalan.
Seperti apa kondisinya? Ini liputannya.
Menikmati buah durian secara langsung masih menjadi pilihan para penggemar buah.
Yang datang ke kota Medan, Sumatera Utara.
Tak heran kedai Ucok Durian di Jalan Wahid Hasyim yang buka.
tetap ramai dikunjungi pebeli

Dengan kedai bolang durian di Jalan Iskandar Muda.
Yang silih berganti didatangi penikmat durian.
Pedagang buah durian pun terus bertambah di berbagai kawasan kuliner di Kota Medan.
Selain menikmati secara langsung,
Kini penggemar juga bisa menikmati durian dengan cara mencoba makanan.
yang terbuat dari olahan durian.
Bagi yang baru pertama kali mencicipi,
Silahkan menikmati sop buah durian dan Budapest durian.
Seperti yang saya
Bahan dasarnya tentu saja adalah buah durian segar.
Ditambah dengan topping keju yang menawan ini.
Rasanya pun menyegarkan.
Jangan lupa, kita juga mencicipi kue durian yang bernama Budapest.
Selain jadi makanan idola di restoran atau kafe.
Pancake durian kerap jadi pilihan untuk dijadikan oleh-oleh bagi wisatawan.
Yang berkunjung ke kota Medan.
Selain pancake, kini ada Budapest durian.
Yang mulai naik daun dan menjadi buah tangan.
Budapest durian jadi makanan sehat karena berbahan baku putih telur.
Dan tepung maizena atau tepung jagung dengan daging buah durian segar.
Penikmat bahan makanan olahan durian yang datang dari berbagai
Lapisan usia punya menu favorit sendiri.
Dari menu sop durian, densuke atau duren susu keju.
Es teler durian, jus durian, hingga pisang goreng saus keju.
Karena mau cari makanan yang berbau-bau bahan dasar durian.
Karena saya penyuka durian.
Kali ini yang dimakan apa ini?
Ini Densuke, durian susu keju.
Jadi dia daging durian, dikasih susu, terus di atasnya dikasih topping keju sama wafer.
Bagi penikmat durian olahan yang ingin mendapatkan aneka makanan dengan harga terjangkau.
Dapat singgah di kawasan Jalan Dr. Mansur Medan.
Di pinggir jalan, banyak kita temui pedagang yang menjual sop durian.
Alpukat durian, hingga pulut durian.
Agus Supratman, Medan.